Basuki Tjahaja Purnama ditetapkan sebagai tersangka dugaan penistaan agama saat dirinya bertarung dalam pemilihan kepala daerah DKI Jakarta 2017.
Lalu bagaimana tanggapan penantang Ahok terkait penetapannya sebagai tersangka kasus dugaan penistaan agama?
Saya tidak bisa banyak komentar, yang jelas ini kan sedang dalam proses ya. Kita hormati semua proses ini.
Yang jelas saya berharap Pak Ahok bisa menghadapi situasi ini dengan baik.
Kenapa? Sekali lagi kita kembalikan kepada proses yang sudah berjalan. Kita hormati semua itu, kita hormati semua apa yang telah berjalan selama ini.
Kita berharap agar proses penegakan hukum dijalankan dengan benar sesuai dengan semua peraturan yang ada.
Dan pihak.
Kepolisian terus tetap menjaga independensi seperti yang selalu dijaga oleh kepolisian.
Jadi kita berharap bahwa dari langkah-langkah yang dilakukan kepolisian itu sepenuhnya untuk penegakan hukum, itu aja.